Setelah itu ya hidup aku kayak gini aja. Jadi babysitter atau asisten rumah tangga.
Aku mohon, jangan usir aku ya. Aku nggak tahu harus ke mana lagi, Mas.
Kalau kamu usir aku. Aku nggak mau sampai.
Istri aku tahu masa lalu kita. Istri kamu gak akan tahu, Mas. Kalau misalnya kita berdua.
Bisa jaga rahasia masa lalu kita. Aku janji, Mas, aku janji.
Yayasan Cipta Sayang, Bu. Tapi tadi barusan saya telepon.
Katanya belum ada yang terisi tuh buat ngurus anak. Setelah.
Ini Mbak Sari.
Mulai besok Mbak Sari nemenin kamu berangkat mau pulang sekolah ya.
Gak mau, maunya sama mama.
Sini dengerin mama dulu.
Nah, kalau Dara sayang.
Dara harus nurut, ya.
Mulai besok Mama udah kerja.
Jadi Mbak Sari yang ngurusin Dara.
Nanti Mama beliin bonek yang banyak buat Dara.
Ih, kok takut?
Mbak Sari kan baik.
Memangnya muka Mbak Sari?
Serem ini ya?
Mulai sekarang kita temenan ya.
Ya sayang. Kok malam
toh bener nggak jakarta itu sih
Juga aku nggak ada waktu.
Waktu buat tes-tesan, besok udah mulai.
Kerja. Iya juga sih.
Jam segini? Aku punya.
aku punya teman baru bapak
Makanannya udah siap tuh.
Oh iya Mas, ini Sari.
Dia mulai besok akan menjaga Dara.
Sayang, kamu lebih baik ganti yang lain aja ya.
Dara, Papa temenin kamu bobo yuk. Ayo.
Anak papa sekarang bobo ya.
Bagus, pinter. Pak, bacain cerita dong.
Mama aja yang bacain cerita ya.
Papa kan capek baru pulang kerja.
Aku aja yang bacain cerita buat Dara.
Kamu urus saja babysitter itu.
Dan bayar gaji yang diminta.
Mas Ari kan baru masuk sehari, Mas.
Kamu kenapa sih?
Kayaknya gak suka banget sama Mbak Sari.
Kamu kenal sama dia?
Ya enggak lah.
Ya kalau kamu nggak bisa kasih alasan yang tepat,
Aku nggak bisa dong main pecat dia gitu aja.
Lagian juga Dara kelihatannya nyaman kok sama dia.
Terserah kamu deh.
Sorry, sorry, sorry.
Cepat kamu kemasin barang kamu dan pergi dari sini sekarang juga.
Terserah kamu mau kasih alasan apa sama istri aku.
Yang penting, aku nggak mau lagi ngeliat muka kamu di sini.
Mas Yuda.
Mas, Mas.
Sari, kamu kenapa nekat masuk rumah ini dengan berpura-pura jadi babysitter?
Oh, kamu sengaja?
Kamu sengaja ingin menghancurkan rumah tangga.
Atau kamu belum puas?
Kamu pernah menghina aku lalu meninggalkan aku demi laki-laki kayak yang kamu cintai.
Jadi kamu dendam sama aku?
Mas, aku nggak tahu kamu tinggal di sini.
Aku ditunjuk sama yayasan untuk datang ke sini.
Dan istri kamu lagi butuh babysitter, makanya aku langsung diterima.
Aku tuh gak pernah ada sedikit pun niat untuk menghancurkan rumah tangga kamu, Mas.
Wanita seperti kamu itu nggak mungkin mau nerima pekerjaan ini.
Kamu tuh adalah istri dari seorang pengusaha kaya.
Kamu bener, Mas.
Aku nggak mungkin mau melakukan pekerjaan ini kalau bukan karena terpaksa.
Suami aku terkena kanker nggak lama setelah kita nikah, Mas.
Semua hartanya habis untuk biaya pengobatan dia di luar negeri.
Makanya dia nggak ninggalin sedikit pun warisan untuk aku.
Dan setelah itu ya hidup aku kayak gini aja.
Jadi babysitter atau asisten rumah tangga.
Jangan usir aku ya.
Aku nggak tahu harus ke mana lagi, Mas, kalau kamu usir aku.
Aku nggak mau sampai istri aku tahu masa lalu kita.
Istri kamu gak akan tahu, Mas, kalau misalnya kita berdua bisa jaga rahasia masa lalu kita.
Aku janji, Mas, aku janji. Aku akan ngejaga sikap aku.
Asalkan jangan pecat aku, Mas, dari pekerjaan ini, Mas.
Aku butuh banget, Mas, pekerjaan ini.
Aku akan izinkan kamu kerja di sini.
Tapi kalau kamu sedikit pun berbuat aneh, aku nggak akan segan-segan langsung memecat kamu. Ngerti? Iya, Mas. Kamu rambutnya kayak rambut mama. Keriting-keriting. Kamu udah belakang sayang ya. Loh, dia ngapain ikut bareng kita? Ya kan dia jagain Dara, Mas. Nungguin Dara sampai selesai sekolah. Sayang, dia itu nyusul naik ojek juga bisa, jalan kaki bahkan juga bisa. Sekolah Dara itu kan nggak jauh dari rumah.
Ditemenin sama Mbak Sari. Ya udah, serah kamu aja deh. Ya udah, berangkat yuk, Mas. Makasih ya, Mas.
Mengizinkan aku bekerja lagi.
Tapi aku nggak mau kamu sampai mengabaikan suami dan anak kamu.
Gara-gara pekerjaan kamu.
Ya enggak lah, Mas.
Mas Dandara tetap prioritas aku.
Dan aku akan tetap menyiapkan sarapan dan makan malam buat kalian.
Ya udah, kamu masuk kerja ya.